Bank menjelaskan bahwa kartu milik korban telah ditukar oleh orang.
Bantul dan pihak bank menjelaskan bahwa kartu milik korban telah ditukar oleh orang.
Kemudian pihak bank memberikan print out transaksi selama 2 hari.